Sudah mengetahui keberadaan pendekar gendeng itu.
Kita harus segera menyerang dan mencari pendekar gendeng yang sakti itu.
Pendekar gendeng itu memegang tombak Tulung Agung.
Dan kekuatannya semakin sakti.
Sekarang kita bergegas.
Dewi Samudra berbicara kepada raja-rajanya dan para siluman.
Ingin menyerang Pajajaran, Ayahanda.
Sekarang kita semua.
Kumpulkan seluruh warga.
Dan juga pasukan.
Aku akan membantu.
Dengan mengajak para perempuan Pajajaran yang terpilih.
Untuk menjadi pasukan pemanah.
Aku siap mengajarkan mereka semua, Ayahanda.
Sandika Ayahanda Prabu.
Kita semua harus bersiap diri.
Dewi Samudra dan juga para sekutunya.
Akan segera menyerang Pajajaran.
Ayah anda minta kepadamu.
Bantulah para prajurit.
Untuk mempersiapkan segalanya.
Sebelum kau menyiapkan pasukan pemanah.
Ayah anda minta kepadamu.
Umumkan kepada seluruh rakyat Pajajaran.
Agar segera mengungsi.
Karena ayah anda tidak ingin.
Mereka menjadi korban.
Baik, Ayahanda Prabu.
Kita tidak boleh membiarkan siapa.
Yang akan menghancurkan.
Para warga penduduk kerajaan Pajajaran.
Karena kalian sudah mau berkumpul di sini.
Perwakilan dari Ayahanda.
Ingin memberitahu kepada kalian semua.
Bahwa saat ini.
Pajajaran sedang dalam keadaan genting. Iya. Mungkin.
Kalian semua bertanya-tanya, apa yang sedang terjadi? Saat ini, para siluman dengan kekuatan
Sangat tinggi akan menyerang.
Pajajaran kapan pun itu.
Tidak usah takut. Kami izinkan kalian untuk mengungsi ke tempat yang lebih aman sekarang.
Juga. Mana mungkin kami mengungsi? Aku tidak akan takut. Aku akan membela kerajaan Pajajaran ini.
Walaupun nyawaku sampai taruhannya. Aku juga. Aku juga. Aku juga. Aku juga. Terima kasih. Aku sangat berterima
Kasih kepada kalian semua. Aku benar-benar tidak menyangka kalian sangat setia kepada
Pajajaran. Kalian tidak kenal rasa takut. Aku sangat bangga kepada kalian semua.
Terimalah rasa hormatku kepada kalian. Terima kasih. Hormat kami kepada keturunan.
Prabu Siliwangi yang bijaksana. Terimalah bakti kami, Nyimas.
Aku mempercayakanmu untuk memimpin pasukan dari atas. Kau siapkan batu-batu panas untuk menghancurkan.
Pajajaran. Sendika, Nyi Ratu. Dan kau Raja Kalajengking, kau pimpin pasukan dari bawah tanah. Kau harus
Kerajaan Pajajaran hancur dari segala sisi. Sendika, Nyi Ratu. Tamatlah riwayat Siliwangi.
Ratu, aku sudah mengetahui keberadaan pendekar gendeng itu. Bagus. Kalau begitu, kita harus
Segera menyerang dan mencari pendekar gendeng yang sakti itu.
Saat ini, pendekar gendeng itu memegang tombak Tulung Agung dan kekuatannya semakin sakti.
Sendika, Nyi Ratu. Baiklah. Kalau begitu, sekarang kita bergegas. Kalian semua.
Jaga di sini. Tunggu perintah dariku.
aku. Hahaha.

Aku
Aku akan menang.

Aku
Aku akan menangkapmu.